Gempa tektonik 3,1 magnitudo mengguncang Teluk Bone, pesisir timur Laut Sinjai, Sulawesi Selatan.
Masyarakat pesisir yang panik memilih mengungsi.
Berdasarkan rilis BMKG wilayah 4 Makassar, gempa tektonik dengan kekuatan 3,1 magnitudo.
Mengguncang pesisir timur laut Kabupaten Sinjai, Sulawesi Selatan, Senin malam.
Pusat gempa berlokasi 37 km dari pesisir dengan kedalaman 38 km di bawah permukaan laut.
Getaran gempa dirasakan oleh masyarakat pesisir, tepatnya di Kecamatan Telu Limpo, Kabupaten Sinjai.
Pihak BMKG telah menyatakan gempa tidak berpotensi tsunami.
Meski demikian, masyarakat di pesisir Sinjai banyak yang mengungsi pasca gempa.
Kepanikan juga dialami masyarakat di pesisir Bajau, Kabupaten Bone.
Yang mengungsi karena menganggap kondisi air laut yang surut dianggap berbeda dari biasanya.
Petugas penanggulangan bencana menghimbau masyarakat agar tidak panik.
Dan termakan.
Isu yang bermunculan tentang adanya tsunami.
Meski demikian, masyarakat dihimbau tetap waspada.